Sembuh ya, Pak ya.
Apa kabar, Dok? Baik, baik, baik.
Nah pemirsa, kali ini saya akan mengajak Anda.
Untuk berbincang dengan Direktur Utama Rumah Sakit Jantung dan Pembuluh Darah Harapan Kita,
Dr. Iwan Dakota.
Nah dokter, seperti yang kita ketahui,
Sudah ada kerjasama antara Fuwai Hospital dan juga Rumah Sakit Harapan Kita.
Baik dari transfer teknologi, transfer ilmu pengetahuan.
Sebenarnya apa yang menjadi latar belakang dari kerjasama?
Dua rumah sakit jantung terbesar di Indonesia dan Cina ini.
Baik, Mbak Diana, barangkali latar belakang utamanya adalah
Visi dan misi Rumah Sakit Jantung.
Harapan kita untuk menjadi rumah sakit yang berkelas internasional.
Nah, saya kira untuk itu kita harus melakukan benchmarking.
Ke rumah sakit juga yang berkelas internasional dan dikenal.
Di dunia maupun di Asia.
Jadi untuk itu barangkali latar belakang yang paling utama kita adalah go internasional.
Bahwa artinya masyarakat yang membutuhkan penanganan kardiovaskular.
Tidak perlu untuk keluar negeri, cukup di Harapan Kita saja ya dok.
Oke, nah apakah ada alasan khusus
Mengapa memilih Fuwai Hospital sebagai partner untuk kerjasama?
Baik. Sebenarnya benchmarking apa namanya sister hospital kita itu banyak.
Tapi kenapa kita pilih Fuwai Hospital untuk kerjasama?
Kali ini adalah dasarnya adalah.
Satu, Fuwai Hospital ini adalah rumah sakit khusus jantung dan pembuluh darah terbesar di Cina.
Tapi data yang kedua yang lebih menarik.
Karena mereka merupakan rumah sakit yang memiliki.
Jumlah kasus yang terbesar dan tindakan terbesar di dunia.
Itulah kira-kira alasan kita kenapa kita pilih Huawei Hospital.
Baik dokter, mungkin bisa menunjukkan Rumah Sakit Jantung Harapan Kita.
Dokter, kalau kerjasama bersama Rumah Sakit Fuwai ini.
Benefit atau manfaat apa yang ingin diraih oleh Rumah Sakit Harapan Kita?
Tentu kita mempunyai harapan yang cukup besar.
Kerjasama dengan rumah sakit berkelas internasional.
Seperti di Fuwai.
Kita mengharapkan paling tidak standar pelayanan kita akan menjadi lebih baik.
Dengan kualitas internasional.
Yang kedua, barangkali kita memiliki kesempatan pendidikan dan latihan dan training.
Di pusat rumah sakit yang terbesar seperti di Fuwai.
Dan yang paling terakhir adalah masalah perkembangan riset.
Kita harapkan kerjasama ini juga ada kerjasama riset.
Yang akan menghasilkan publikasi ilmiah yang cukup banyak dari hasil riset bersama ini.
Ya, semoga tujuan tersebut bisa tercapai ya.
Selamat pagi, selamat pagi. Hi, Dr. Hi. Sanchihu. Hi, good morning. It's my pleasure to meet you. Good morning. Nice to see you. Well, Doctor, I'm really curious about a cooperation between Fuwai.
Hospital and also Harapan Kita.
Parkway Hospital chosen Harapan Kita.
Hospital as a partner.
To cooperate with? It's quite simple because
dokter saya ingin bertanya tentang kerjasama antara fuwai hospital dan harapan kita hospital
Disease, we try to not only to treat patient better.
Patterns try to control the cardiovascular disease prevalence. So, doctor, what is the main goal that you are expecting by this cooperation? We try to provide more advanced knowledge, advanced technique to
Treat the patient better. So we try to understand each other, and then we find out some cooperation either in the training program or research program. I see. Thank
kami tidak hanya melayan pesakit kami juga mencoba mencari strategi polisi atau patensi untuk mengawasi penyakit kardio vasku
Perbincangan saya dengan Presiden Director dari Fuwai Hospital dari Beijing,